Pasca diguyur hujan deras disertai angin kencang pada Minggu sore, puluhan rumah warga di Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat rusak parah.
Belum adanya bantuan dari pemerintah setempat membuat warga harus bergotong royong untuk membersihkan puing-puing sisa reruntuhan bangunan.
Pasca diguyur hujan deras disertai angin kencang pada Minggu sore, puluhan rumah warga di Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung rusak parah.
Warga yang rumahnya mengalami kerusakan pun terpaksa harus bergotong royong membersihkan sisa reruntuhan bangunan.
Tidak hanya mengakibatkan puluhan rumah rusak, angin kencang juga mengakibatkan sejumlah fasilitas umum warga seperti lapangan tenis dan juga rumah ibadah rusak.
Hingga kini belum ada bantuan dari pemerintah setempat untuk membantu warga membersihkan pohon yang tumbang, sehingga memaksa warga untuk membersihkan puing-puing bangunan.
Nggak bisa dihitung, dicacah, tapi tiap-tiap rumah per
Anggota masyarakatnya laporan ada yang gendengnya terbang, kanopinya terbang, kemudian antena TV, kemudian lagi pohon-pohonnya pada tumbang.
Akibat angin puting beliung lah. Sebab ada apa seperti yang di SD Galipawarti itu ada pohon yang seolah-olah diangkat gitu.
Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi pada Minggu sore juga melanda sejumlah kecamatan di Kabupaten Bandung.
Imbasnya puluhan rumah warga di Kecamatan Pameungpeuk, Kabupaten Bandung mengalami rusak ringan dan berat.
Warga berharap pemerintah segera turun tangan untuk membantu warga.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.